Kan sering lihat di TikTok ya gitu, kayak lucu.
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat malam, dan selamat sore juga lupa ya, Bu.
Nah lu sempet ikut seleksi gak waktu itu?
Tapi lu ada program dari pelatih lu sendiri gak sih?